Masih di CNN Indonesia Tech News.
Mesin pencari atau search engine.
Kini menjadi tempat mencari jawaban.
Dari segala kebutuhan.
Mulai dari informasi hingga kebutuhan akan produk.
Hal ini pun dimanfaatkan oleh para
Marketer sebagai lahan bisnis.
Untuk menjajakan produknya di dunia digital.
Berikut tips-tips yang dapat.
Diterapkan untuk mengoptimalkan search engine.
Untuk pemasaran produk yang sekaligus.
Harus menutup perjumpaan kita.
Di CNN Indonesia Tech News edisi.
Kami juga bisa Anda saksikan di laman.
Di playlist teknologi dan gadget.
Jangan pernah berhenti untuk.
Berinovasi. Sampai jumpa.
Salah satu raksasa search engine.
Google nyaris tidak pernah.
Lepas penggunaannya dalam kehidupan.
Sehari-hari. Di era serba digital.
Kini, search engine tidak hanya
Digunakan untuk mencari informasi.
Tetapi menjadi tempat.
UMKM, hingga penyedia jasa.
Event organizer memasarkan produknya.
Para marketers mengoptimalkan.
Search engine untuk memasarkan produknya?
Maka cara berpikir search engine.
Ini berbeda dengan cara berpikir manusia.
Maka sering dari kita
Apa yang bukan kita mau.
Karena memang cara berpikirnya ini berbeda.
Maka dari itu, penempatan kata-kata.
Di dalam SEO.
Menjadi sangat krusial ketika.
Marketers ingin memperkenalkan produknya.
Kepada target market mereka.
Namun di sisi lain,
Terdapat beberapa hal lainnya.
Yang harus diperhatikan oleh para marketers.
Fungsi search engine bisa dioptimalkan.
Oleh para marketers untuk mendapatkan.
Page view yang lebih banyak. Terdapat tips.
Untuk para marketers bagaimana.
Menggunakan search engine agar lebih optimal?
Yang pertama dengan menggunakan fitur.
Pelengkap otomatis untuk menyederhanakan.
Pencarian populer atau yang dimaksud pengguna.
Findability, misalnya di dalam website Anda.
Anda misalnya pakai auto search.
Misalnya supaya kalau
Misalnya orang mencari sesuatu.
Itu search-nya dilengkapi dengan.
Saran-saran yang lain.
Misalnya kalau orang salah ketik.
Kemudian mereka nulis sesuatu.
Mereka salah ketik, yang muncul sebenarnya Anda, maksud Anda gini ya.
Kedua, pastikan terdapat fitur ulasan.
Untuk membantu pengguna mereview produk.
Review menjadi salah satu hal penting.
Menjadikan review sebagai salah satu proses.
Yang dilakukan sebelum memutuskan.
Untuk membeli suatu produk.
Tips yang ketiga adalah dengan memberikan
Rincian harga dengan opsi yang memudahkan.
Pengguna dalam membandingkan.
Misalnya jika ingin membeli tiket.
Pesawat akan lebih memudahkan.
Pengguna apabila sudah ada detail harga.
Dan juga kelas-kelas penerbangannya.
Tanpa harus membukanya satu persatu.
Selain itu, opsi pembayaran yang variatif.
Bagi pengguna juga sangat menentukan.
Terlaksana atau tidaknya pembelian online.
Keempat, desain untuk seluler.
Berdasarkan hasil survei Asosiasi.
Penyelenggara Jasa Internet Indonesia.
Sepanjang tahun 2017, 50,08% dari 262 juta.
Masyarakat Indonesia mengaku memiliki.
Dan menggunakan smartphone untuk mengakses internet.
Oleh karena itu, penting mendesain web khusus.
Untuk pengguna mobile dan menata konten.
Maupun tajuk dengan jelas.
Hal ini dapat dilakukan dengan memastikan.
Nomor telepon ataupun alamat dapat diklik.
Melalui perangkat mobile oleh pengguna.
Tips terakhir adalah mengoptimalkan kecepatan.
Hal ini meliputi meringkas konten di web.
Agar tidak berat, meningkatkan.
kecepatan dan memperbaiki konten
yang diperlukan oleh pengguna

meningkatkan kinerja server dan juga
melakukan penyimpanan atau caching
Sebagian besar situs kehilangan.
Setengah jumlah pengunjung.
Saat lama memuat. Terdapat situs.
Untuk melihat apakah kecepatan web.
Sudah berjalan dengan baik, salah satunya.
Walaupun begitu, pengoptimalan.
Search engine dengan kelima tips.
Tersebut bukanlah hal yang mudah bagi
Marketers pemula. Para marketers harus
Belajar menerapkannya dan tidak hanya
Melakukannya sekali, melainkan dicek.
Sandra Insanasari, Jakarta.